Anda kembali di CNN Indonesia Newscast. Sekarang kita bergeser ke isu soal aturan PCR.
Masih bersama dengan Mas Revo dan juga Mas Elvan.
Sebelum saya lanjutkan, kita coba dengar kemudian pernyataan dari Dirjen Yankes.
Mengenai penurunan harga PCR menjadi Rp275.000.
Dari hasil evaluasi, kami sepakati bahwa batas tarif tertinggi pemeriksaan real-time PCR.
Diturunkan menjadi 275.000 untuk daerah Pulau Jawa dan Bali.
Serta sebesar 300.000 untuk luar Pulau Jawa dan Bali.
Baik, saya mulai dulu dari Mas Revo.
Mas Revo, di luar soal penurunan harga PCR.
Ketika ada aturan soal penetapan PCR sebagai syarat untuk penerbangan.
Ini langsung disikapi pro dan kontra.
Bagi mereka kemudian mengkritisi ini menilai bahwa ini diskriminatif.
Ini bentuk inkonsistensi.

Bahkan disebut-sebut ini syarat akan aroma mafia PCR di balik aturan ini.
Apakah kita melihat hal yang sama, Mas Revo, dari utak-atik kebijakan soal aturan PCR ini?
Satu hal yang harus kita sadari sebenarnya kan COVID ini belum sepenuhnya hilang.
COVID-19 ini. Masih ada.
Dan setiap hari masih ada penambahan kasus baru.
Walaupun angkanya sudah sangat rendah.
Ya. Artinya COVID ini masih ada.
Dan kita tahu fakta yang kedua adalah.
Artinya sekarang kisarannya masih di angka.
Yang suntikan pertama kan masih belum sampai berapa seratus.
satu ratus sepuluh atau berapa dia angka terakhir
Ya, untuk dua kali suntikan.
Jadi artinya pertama penyakit ini masih ada.
Penambahannya masih ada setiap hari.
Dan orang meninggal juga karena COVID-19 ini masih ada gitu.
Angkanya memang sangat kecil dibanding terutama ketika bulan Juni Juli kemarin ya.
Tapi fakta bahwa masih ada.
Seperti target pemerintah.
Nah, dengan dua kasus, dengan dua fakta tersebut.
Memang kehati-hatian masih harus tetap diterapkan gitu.
Dalam kasus penerbangan misalnya, kita kan penerbangan itu.
Kita tahu bahwa kita masuk dalam ruangan tertutup pesawat.
Walaupun mungkin pesawatnya sudah pakai filter saringan udara dan sebagainya.
Tapi fakta bahwa saat kita berada dalam satu ruangan sempit bersama puluhan orang yang lain.
Itu adalah ada potensi penyebaran COVID itu di sana gitu.
Nah, maka itu kehati-hatian perlu.
Dan salah satu bentuk kehati-hatian itulah melalui PCR.
Jadi selama COVID masih ada dan vaksinasi belum sepenuhnya tuntas.
Maka memang faktor kehati-hatian itu harus terus kita terapkan.
Termasuk pemakaian masker, menjaga jarak dan sebagainya.
Dan dalam konteks pesawat udara, saya pikir memang seharusnya.
Kita tentu mengapresiasi pemerintah yang sudah menetapkan harga.
Semacam harga eceran tertinggi ya untuk tes PCR yang 270.000 untuk di Jawa.
Artinya harga PCR ini sudah jauh lebih murah dibanding ketika awal-awal dulu.
Bahkan bisa kita katakan harga PCR sekarang ini kan sudah.
Atau mirip dengan harga tes antigen di masa masa awal COVID.
Ya. Jadi artinya saya rasa buat orang yang
Buat orang yang memiliki kemampuan untuk naik pesawat.
Harga PCR sekarang harusnya tetap terjangkau lah ya.
Kita tentu harus tetap mengutamakan kesehatan.
Karena jangan sampai bisa jadi memang kita sudah divaksin gitu, dua kali vaksin.
Artinya mungkin ada kekebalan gitu dalam tubuh kita.
Tapi kan potensi bahwa tubuh kita ini bisa menjadi carrier.
Kemudian kita keluar dari pesawat dan kemudian kita menjadi pembawa untuk orang orang sekitar kita.
Terutama untuk golongan golongan yang rentan.
Entah itu orang tua kita misalnya, atau mungkin sanak saudara kita yang memiliki komorbid.
Nah, itu kan masih punya potensi yang membahayakan.
Nah, itulah pentingnya kenapa faktor kehati-hatian ini masih terus harus diterapkan dalam kondisi sekarang ini, Reinhardt. Baik, sebagai
Sebagai sebuah kehati-hatian aturan PCR diperlukan.
Tapi ketika kebijakan ini keluar, Mas Revo, sebagai sebuah produk kebijakan.
Apakah memang ada yang perlu kita kritisi dari aturan ini?
Karena ketika dikeluarkan ini dikatakan mendadak lalu langsung diterapkan.
Sementara banyak bandara kemudian belum siap sehingga terjadi chaos begitu hingga harganya ada yang mahal.
Bahkan kemudian menganalogikan bahwa virus ini kan tidak hanya lewat udara.
Mengapa kemudian hanya pesawat saja?
Nah, sebagai sebuah kebijakan, apakah memang ini perlu untuk kita berikan catatan tersendiri atau bagaimana, Mas?
Hal yang terus harus ditingkatkan ya. Artinya di beberapa tempat di luar Jawa misalnya.
Untuk PCR biasanya masih butuh waktu 2-3 hari.
Bahkan ada beberapa kota yang kemarin kita juga melakukan peliputan luar kota harus menunggu PCR-nya sampai 5 hari.
Ini tentu menjadi sebuah harus catatan ya, dan ini menjadi tanggung jawab dari Kementerian Kesehatan dan seluruh dinas terkait gitu.
Untuk mempercepat proses PCR ini.
Kemudian untuk moda transportasi lain, benar Renhat bahwa moda transportasi lain seharusnya juga melakukan hal yang sama.
Bahwa faktor kehatian itu juga perlu untuk moda moda transportasi darat gitu misalnya.
Entah itu kereta api atau apa namanya bis antar kota gitu ya.
Faktor kehati-hatian dan protokol kesehatan juga tentu harus diterapkan gitu.
Nah, ini yang memang menjadi catatan kita di CNN Indonesia.
Bahwa kita bahkan sampai harus menerjunkan tim gitu ya untuk menelusuri bagaimana sebenarnya penerapan penerapan protokol kesehatan ini di moda moda transportasi publik.
Kita perlu mengkritisi ini terus atau melihat atau mencermati ini terus.
Karena sebentar lagi kan juga kita tahu bahwa ada ancaman gitu ya.
Dengan adanya mungkin ada mobilisasi orang yang luar biasa ketika libur Natal dan Tahun Baru gitu.
Nah, artinya memang secara protokol kesehatan harus dicari betul faktor-faktor apa ya, kesehatan itu harus terus diperhatikan.
Di sisi lain juga jangan sampai mematikan usaha usaha transportasi publik.
Yang transportasi transportasi yang perusahaan-perusahaan yang mengendalikan adalah perusahaan-perusahaan swasta.
Karena keluhan keluhan dari perusahaan perusahaan swasta penyedia transportasi publik ini kan juga mengemuka.
Jadi memang harus ada jalan tengah di situ, di mana faktor kesehatan harus diutamakan, di sisi lain juga faktor ekonomi juga harus tetap bisa diselaraskan.
Itu Reinhardt sebenarnya.
Mas Elvan, bagaimana dengan pendapat Anda soal aturan PCR ini?
Bagaimana teman-teman redaksi detik.com melihat aturan PCR produk sebagai sebuah produk kebijakan, kemudian berganti lagi hingga direvisi dan kemudian sekarang menjadi Rp275.000.
Oke, Reinhard, ya langkah yang baik sebetulnya dari pemerintah kalau dilihat dari sudut pandang menurunkan harga tes PCR ya kan.
Dari dulu kan harganya sangat mahal ya kan, pertama kali itu 2,5, terus 1,5, turun, turun, turun.
Seiring kritik harga itu makin turun ya kan.
Terus sekarang harga menjadi 275 di Pulau Jawa dan 300 di luar Jawa.
Ini tentu langkah yang positif.
Bahwa kemudian banyak juga yang masih mengkritik kenapa kok masih bayar gitu kan.
Negara kan menurut Undang-Undang.
Dasar harus melindungi segenap tumpah darah Indonesia dan melindungi.
Melindungi ini kan PCR itu kan dalam rangka untuk mencegah penyebaran.
Kenapa kok tidak digratiskan? Kenapa tidak subsidi?
Tapi langkah itu kemudian ditolak oleh pemerintah.
Saya ada beberapa teman pengusaha di PCR gitu, sempat wawancara juga gitu kan.
Detikcom itu ternyata reagennya untuk PCR itu sekitar 100 sampai 500 variasi ya.
jadi yang seratus satu ratus lima puluh dua ratus
Saya kira sebetulnya masih bisa ditekan.
Lagi depannya gitu. Kalau memang ini tujuannya memang tidak disubsidi.
Dan harus masyarakat yang menggunakan moda transportasi yang membayar.
Saya kira harus turun lagi.
Dan saya kira subsidi kalau perlu didiskusikan ya Reinhardt ya.
Karena kan itu lagi kembali lagi ya.
Negara itu harus melindungi masyarakat.
Artinya ini dalam rangka untuk memutus mata rantai penyebaran, mengetahui tracking dan lain-lain.
Tracing dan lain-lain.
Jadi saya kira itu perlu diperhatikan.
Saya iseng-iseng kemarin survei dengan beberapa teman.
Ibu-ibu, mamah gitu, komplek gitu.
Saya tanya satu-satu gitu.
Saya kira perlu juga dimonitor itu.
Pertama saya tanya, apakah 275 ribu itu mahal atau tidak?
Ada yang menjawab bahwa itu sebetulnya ya lebih murah, jauh lebih murah jika dibandingkan yang lalu.
Tapi kalau naik pesawat harus bayar segitu, 5 orang ya babak belur begitu loh.
Ya iyalah kalau itu 275, lima orang itu sudah lebih, sudah dua tiket, dua kursi dia beli gitu, Reinhardt.
Dan itu perlu jadi bahan diskusi juga gitu.
Kemudian kenapa kok naik kereta api tidak PCR?
Kayak tadi Renat tanyakan.
Saya baru saja mengantar orang tua saya pulang kampung, ya kan.
Ternyata kereta api cukup dengan antigen.
Dan 40 ribu dengan kondisi COVID hari ini meskipun ancaman belum tuntas ya kan.
Tapi sudah tidak ada level-level tinggi di zona-zona penularan COVID sudah berkurang.
Kemacetan sudah pulih lagi.
Masyarakat, kesadaran masyarakat terkait 3M sudah lebih baik.
Kemudian dilihat dari data pertambahan kasus positif juga sudah mulai terkendali.
Saya kira perlu pemerintah, Kemenkes, pemerintah gitu, Satgas misalnya.
Kemudian mengecek berapa efektif penyebaran tes antigen di kereta api itu.
Itu mencegah tracing dan mencegah penularan COVID di kereta.
Ya, kita tahu kalau kereta sama pesawat tentu penumpangnya juga lebih banyak di kereta api.
Stasiunnya lebih padat daripada bandara.
Ada.
Dengan resiko yang lebih tinggi di kereta api tidak pakai PCR.
Itu artinya perlu ada studi ini apakah efektif atau tidak. Kalau ternyata antigen itu ternyata juga sudah bisa dipakai.
Kenapa kok ya kemudian tidak ganti antigen saja misalnya.
Tentu ini harus pakai riset ya, pakai riset dan negara bisa lah meriset itu.
Sehingga nantinya harga yang harus dibayar masyarakat karena negara tidak mau mensubsidi tidak seberat yang saat ini.
Memang ada yang bilang bahwa itu sudah lebih murah, iya. Kalau perbandingan ada harga.
Tapi ingat, waktu itu COVID juga masih merajalela.
Sehingga kebutuhan untuk PCR waktu itu sangat tinggi.
Masyarakat selain banyak yang minta bantu puskesmas gratis, juga sadar PCR sendiri karena merasa perlu menjaga kesehatannya sendiri.
Ini kan seperti teori ekonomi, Renat ya.
Memang tidak mengaitkan dengan apa tadi yang Rehat sebut tadi, konspirasi soal apalah tadi ya kan.
Ketika COVID tinggi memang harganya tinggi, Renard.
Dan sekarang ketika COVID-nya turun, dia harganya turun gitu kan.
Ya, jadi artinya kalau masih bisa ditekan ya ditekan lagi gitu.
Dan kemudian kalau bisa riset ya di kereta api itu sangat baik untuk dites apakah antigen itu cukup ya.
Sama, apa kabar Genus Reinhardt?
Ya kan itu waktu itu sudah diteriakkan mau dipakai segala macam, beli alatnya segala macam, kabarnya tidak ada.
Jadi saya kira itu perlu menjadi perhatian menyeluruh bagi pemerintah gitu kan ya.
Bagaimanapun kembali ke Undang-Undang Dasar.
undang undang dasar empat puluh lima
Ya, negara harus melindungi segenap tumpah darah Indonesia.
Saya kira itu harus dipegang.
Ya, jadi jangan pernah berbisnis dengan masyarakat.
Mudah-mudahan tidak terjadi.
Dan mudah-mudahan itu apa yang dilakukan pemerintah saat sekarang sudah on the track.
Dan mudah-mudahan tadi usul saya agar ada riset terkait antigen mungkin bisa dipertimbangkan. Begitu.
Jadi soal pro kontra aturan PCR ini juga sekaligus kita mengingatkan ya kepada semua pihak bahwa pada moda transportasi yang lain juga harus diperhatikan.
Bagaimana kemudian protokol kesehatan yang tadi disampaikan Mas Revo.
Kemudian juga soal efektivitas antigen yang selama ini digunakan.
Kalau Mas Elvan, kalau kemudian ada sebagian pihak yang mencurigai bahwa sekarang turunnya harga PCR menjadi 275 ribu.
Ada pihak-pihak yang bermain.
Atau dibalik aturan ini ada keuntungan yang dicari.
Ada apa yang disebut mafia PCR begitu.
Mas Elvan, bagaimana kita sebaiknya harus menyikapi atau menyampaikan kepada publik soal
Kecurigaan seperti ini?
Oke, sebetulnya ini menjadi tugas pemerintah ya, Reinhardt ya, untuk melakukan klarifikasi, investigasi, pengecekan segala macam.
Kemudian memberikan informasi yang clear kepada masyarakat.
Informasi yang utuh.
Hasil dari riset, hasil dari investigasi, dari pemantauan dari datangnya alat itu.
Sampai kemudian menjadi harga dari tes PCR.
Saya kira negara harus menjelaskan itu.
Bahwa kemudian istilah mafia atau tidak gitu Reinhardt ya.
Pada saat COVID tinggi sudah tidak dipungkiri lagi.
Waktu itu banyak sekali perusahaan dadakan.
Yang kemudian apa namanya mengimpor perlengkapan untuk PCR dan lain-lain.
Dan beberapa perusahaan itu yang membuka servis PCR juga mengakui untungnya besar.
Detik X pernah melakukan investigasi gitu kan terkait itu.
Desa dan investigasinya Detikcom.
Dan kemudian sekarang ketika harga PCR ditekan terus ya mereka mulai berpikir.
Mulai beberapa pengusaha itu mulai mempertanyakan misalnya harga regennya aja 100 ribu.
Itu yang istilahnya cek-cek lah.
Kalau kita pakai regen yang 500 ribu udah nggak bisa.
karena harganya udah dua ratus tujuh puluh lima tiga ratus
Maksimal pasti mereka akan menurunkan reagen.
Menurunkan reagen berarti menurunkan efektivitas pengujian.
Ya kan, kemudian mereka itu konsekuensi aja ya.
Kemudian mereka juga mulai berpikir terus kita harus ada ongkos biaya.
Apa namanya, sterilisasi.
Jadi sekarang sepertinya pengusaha yang bergerak di bidang PCR test ini sudah mulai menghitung.
Sudah mulai menghitung cost sekarang.
Kalau dulu mungkin ya banyak sekali harganya mahal gitu kan.
Jadi untungnya sudahlah gitu.
Sekarang ada kawan juga yang memang bilang kalau sekarang ya bisnis betul-betul untuk masyarakat.
Jadi memang keuntungannya tidak sebesar dulu, Reinhardt.
Jadi kalau terkait ada tidaknya mafia, saya kira ini tugas pemerintah.
Itu kan waktu itu juga gara-gara ada kasus di India yang harga murah itu kalau nggak salah, Renat ya.
Tapi setelah itu pemerintah kemudian mendapat kritik santer, kenceng, akhirnya kemudian turun.
Nah, kemudian ini turun lagi, turun lagi.
Saya kira nggak usah nunggu kritik gitu.
Artinya memang itu tanggung jawab negara untuk memastikan bahwa masyarakat itu tidak dikangkangi oleh kepentingan-kepentingan.
Apa, taruhlah seperti tadi Reinhardt bilang mafia dan lain-lain.
Mudah-mudahan tidak ada mafia seperti itu.
Orang kok bisa memanfaatkan kesempatan dalam kesempitan.
Ya kan kalau kayak gitu, Renhat. Ya, jadi.
Jadi memang kita pernah kemudian benchmarknya adalah India ya.
Yang saat itu kemudian harga PCR sangat murah sekitar 150 ribu rupiah.
Itu beberapa waktu yang lalu.
Sekarang Indonesia baru 275 ribu.
Mas Revo, bagaimana kemudian setelah ini?
Apakah kita perlu mendorong lagi pemerintah untuk menurunkan kembali, menurunkan lagi harga PCR?
Seperti yang tadi sudah kita banyak bahas.
Mengingat sering kali kemudian tunggu ramai dulu, kritik dulu, media sampaikan, kita soroti.
Baru kemudian ada revisi atau ada aturan yang baru.
Seperti apa Mas Revo?
Iya, kalau apakah kita masih bisa menurunkan atau tidak gitu Reinhardt ya.
Memang ini memang harus dilihat lagi komponen komponen PCR itu apa saja dan harganya berapa gitu.
Secara keekonomian kan akhirnya nanti bisa.
Wajar itu kan kalau misalkan harganya 150.000 ya seperti di India.
Kemudian orang kemudian memasang tarifnya bisa 3 kali lipat, 4 kali lipat gitu.
Dalam kondisi seperti itulah memang seharusnya pemerintah itu menjalankan fungsinya sebagai regulator gitu.
Artinya harus ada seperti batas harga teratas dan harga terbawah dari sebuah PCR.
Sama seperti ketika pemerintah menerapkan regulasi untuk tarif-tarif di beberapa hal gitu.
Termasuk pesawat gitu ya Renat ya.
Ada tarif atas dan ada tarif bawahnya.
Nah, mungkin tarif atas untuk penambahan-penambahan lain seperti layanan-layanan gitu kan.
Ada beberapa sekarang laboratorium itu bisa memberikan layanan lain.
Kita tidak perlu turun dari mobil misalnya.
Sehingga bisa drive thru dan sebagainya.
Tapi mungkin karena lahannya sempit maka harus turun.
Kan beda-beda juga.
Nah, itu kan tergantung juga apa namanya modal yang dimiliki oleh atau layanan yang dimiliki oleh pengusaha PCR tersebut gitu.
Tapi kita semua meyakini tentu kondisinya berbeda dengan yang awal ya.
Kan hukum bersih ekonomi yang berjalan.
Ketika dulu suplainya masih sedikit dan permintaannya tinggi, maka harga PCR juga tinggi.
Di awal-awal mungkin regennya, regen, kemudian alat dan sebagainya itu.
Orang yang bisa mencolok hidung kita juga masih terbatas gitu.
Sehingga harganya tinggi, relatif tinggi.
Nah, sekarang ketika pasokan reagen tentunya setelah saat berapa bulan?
Bulan lebih berjalan gitu ya.
Sekitar 18 bulan pandemi ini.
Dan kemudian PCR menjadi sudah diproduksi secara massal gitu alat alatnya.
Maka tentu akan turun gitu.
Nah, ini kan hukum ekonomi yang.
Yang sudah lumrah terjadi.
Saya pikir kalau misalkan di tempat lain bisa lebih rendah dari Indonesia.
Maka ini juga harus menjadi catatan dari pemerintah, kenapa di sana bisa menjadi lebih rendah dibanding kita.
Nah, itu kan.
Kita meyakini kalau misalkan ini di tempat lain bisa lebih rendah.
Pada akhirnya mungkin harus lebih rendah juga di kita.
Pada akhirnya pasti akan lebih rendah gitu.
Hanya saja memang jangan sampai yang tadi.
Kekhawatiran adanya mafia itu yang.
Kalau sampai itu terjadi, maka di situlah fungsi pemerintah untuk melakukan penertiban.
Sama seperti di hal-hal lain ya Renat ya.
Mulai obat-obatan sampai komoditas komoditas atau bahan pokok misalnya.
Ada kan pemerintah selalu menetapkan harga pasarnya.
Baik, Mas Revo dan Mas Elvan terakhir.
Saya ke Mas Revo dulu, nanti ke Mas Elvan.
Jadi ketika pemerintah kemudian memutuskan menurunkan harga PCR.

Apakah ini sudah cukup untuk bisa meredam pro kontra yang terjadi soal aturan PCR?
Karena banyak pihak yang keberatan.
Yang tadi sudah kita bahas ini dinilai diskriminatif dan lain sebagainya.
Meskipun ini dianggap sebagai salah satu bentuk kehati-hatian, kewaspadaan.
Apalagi menjelang ada ancaman gelombang ketiga.
Tapi ketika ini diturunkan harganya.
Ini sudah cukup bisa meredam paling tidak perdebatan di tengah-tengah publik.
Turun harga itu kan apa ya?
Yang sekarang kita inginkan itu kan bukan cuma turun harga, Reinhardt.
Tapi juga kecepatan dalam hasilnya gitu.
Kalau harganya turun tapi hasilnya lambat kan.
Orang pasti akan tetap.
Kalau dipaksa untuk 1 kali 24 jam PCR-nya.
Atau 2 kali 24 jam PCR-nya harus ada sebelum naik pesawat misalnya.
Maka orang akan mencari laboratorium yang bisa menyediakan itu.
Nah, harga penting.
Kemudian kecepatan juga penting.
Akses juga menjadi penting.
Karena di banyak kota juga beberapa laboratorium PCR itu masih jarang.
Di tempat-tempat kota-kota besar misalnya.
Sabtu Minggu tidak ada laboratorium PCR yang buka.
Misalnya ada beberapa kota yang masih seperti itu.
Nah, kemudian faktor kehati-hatian tadi juga menjadi penting.
Maka mutlak harus ada screening yang lebih ketat gitu.
Sehingga bisa diatur mungkin kalau misalkan bangkunya.
Kalau misalkan ada tiga deret.
Hanya bangku tengahnya bisa kosong seperti itu.
Atau mungkin dalam panggungnya bisa diselang-seling gitu ya.
Maka screening lain yang harus diterapkan.
Sama seperti pesawat.
Maka faktor kehatian juga menjadi penting.
Bagi kita juga hal itu juga menjadi penting kan, Renhat.
Kita kan pasti sekarang ini kan kita masih dalam tahap.
Masih ada kekhawatiran gitu.
Kalau misalkan kita ada di pesawat.
Samping kita kemudian masih pilek gitu kan.
Pilek atau dia bersin-bersin.
Kita pasti akan khawatir kan.
Artinya memang screeningnya yang harus.
Harus penting gitu.
Jadi PCR saya rasa.
Itu harus, syarat itu harus diberlakukan.
Dan kalau misalkan harganya masih bisa diturunkan.
Dan lebih cepat lagi.
Bahkan kan beberapa tempat sudah ditargetkan.
Hasil keluar 3 jam setelah diambil sampel.
Itu harus terus dikejar.
Oke, Mas Elvan, ketika kemudian aturan ini direvisi,
Bahwa yang keluar Pulau Jawa Bali boleh menggunakan antigen.
Sementara yang di Jawa Bali tetap PCR dengan harga yang diturunkan.
Sudah cukup ini bisa menyelesaikan atau meredam pro kontra di tengah-tengah masyarakat?
Oke, saya kira turunnya harga PCR tentu baik ya.
Itu namanya harga turun pasti meringankan.
Tapi tentu seperti Mas Rewo sampaikan,
Kecepatan itu kuncinya.
Karena orang sudah PCR panik ketika dia sudah mau terbang.
Hasilnya belum keluar.
Itu sering terjadi.
Jadi itu perlu jadi catatan.
Dan kemudian turunnya harga ini tidak menjangkau semua masyarakat ya.
Jadi masyarakat yang naik pesawat.
Namanya yang naik pesawat pun beda-beda ya.
Kita tahu kan pesawat ada yang mahal, ada yang murah.
Ya kan ada yang biru, ada yang merah dan lain-lain.
Mereka yang naik pesawat yang biasa naik yang mahal.
Tapi buat masyarakat kelas menengah ini mahal.
Apalagi kalau ini sudah dikali lipatkan.
Berangkat sekeluarga dan lain-lain.
Saya kira ini harus jadi perhatian pemerintah.
Kalau memang masih reagennya kan 100 ribuan misalnya ada.
Nanti kan akan lama-lama kebanyakan kebutuhan akan semakin turun.
Maka turunkan lagi gitu kan.
Pengusaha sekarang bingung.
Harganya disamain.
Gimana investasi kita mahal dan lain-lain.
Saya kira pemerintah jangan ngikutin pengusaha.
Ya, pemerintah itu mengikuti maunya.
Jadi kalau yang pengusaha tidak mampu melayani,
Mau cari untung ya sudah.
Dan ini diatur oleh pemerintah.
Jadi pemerintah harus ikut komponen masyarakat.
Kemudian pemerintah juga perlu memperhatikan yang tadi kita diskusikan.
Kenapa pesawat dengan PCR sedangkan kereta api dengan antigen?
Itu harus terjawab dalam berjalannya waktu.
Karena kalau memang apa namanya pesawat harus PCR.
Kereta api efektif dengan antigen.
Kenapa kok pesawat juga tidak sebagian dengan antigen?
Misalnya pesawat itu penerbangan internasional.
Tentu itu harus PCR, harus ada pengecekan yang sangat ketat.
Harus dikarantina dan lain-lain.
Penerbangan ke daerah-daerah yang rawan bisa tetap dengan PCR.
Tapi ke daerah-daerah yang selama ini menurut riset cukup efektif dengan antigen.
Mungkin bisa dipertimbangkan.
Tapi itu perlu riset.
Dan saya kira negara punya lembaga riset.
Jadi jangan biarkan menganggur, Reinhardt.
Pakai riset untuk bisa mempermudah masyarakat mengefisienkan.
Dan mengefektifkan upaya-upaya pemerintah untuk menangani pandemi.
Oke, baik. Jadi ada keputusan yang memang perlu kita apresiasi.
Soal harga PCR yang turun, tapi juga masih banyak catatan dari kita.
Terutama untuk bagaimana screening di moda transportasi yang lain.
Dan juga protokol kesehatan.
Mari kita akan lihat bagaimana kemudian kebijakannya akan berlangsung.
Dan apakah pemerintah bisa menurunkan lagi harga?
terima kasih banyak mas
Terima kasih banyak Mas Revolusi Riza, Mas Elvan Dhani Sutrisno.
Untuk diskusi editorial view yang sangat menarik pada malam hari ini.
Kita bertemu lagi mungkin minggu depan di isu-isu yang lain dalam editorial view.
Terima kasih banyak Mas Elvan dan juga Mas Revo. Selamat malam.
Apa yang menjadi pertimbangan pemerintah untuk tidak mewajibkan tes PCR bagi penumpang kereta api?
Newscast akan segera kembali sesaat.